Tangis keluarga pun pecah saat mengetahui Dani Muldani, 21 tahun, warga Kampung Babakan.
Baru, Cisarua, Sukabumi tewas tersambar petir. Diketahui korban tewas akibat tersambar petir.
Saat sedang bermain kincir angin di atas bukit pada Selasa sore. Awalnya korban bersama empat
Orang kawannya hendak memasang kincir angin dengan menggunakan bambu di puncak bukit hingga
Mengeluarkan suara yang kencang. Namun naas, dari keempat orang yang tengah bermain kincir angin.
Di atas bukit, korban yang membawa telepon genggam justru langsung tersambar dan tewas di lokasi.
Kejadian. Awalnya itu pulang cari bambu. Nyari bambu? Iya. Terus ceritanya gimana ceritanya? Dia.
Dari belakang pas mau pulang, tiba-tiba ada petir, langsung dia kesambar karena bawa HP dia.
Bawa HP? Iya. Itu berapa orang? Berempat. Berempat. Iya. Emang lagi ngapain sih, Kang? Lagi nyari mau bambu, nyari bambu.
Korban merupakan anak pertama dari pasangan Rati dan Supendi. Oleh keluarga, korban dimakamkan di
Tempat pemakaman umum yang tak jauh dari rumah korban. Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.